Generasi baby boom dan generasi X mohon menepi.
Kini waktunya generasi milenial.
Generasi milenial adalah mereka yang lahir antara 1981 hingga 1999.
Berdasarkan data dari Transmedia Sosial, karakteristik generasi milenial yang paling mencolok adalah mereka sangat menguasai gawai, teknologi, serta aktif di media sosial seperti Facebook, Twitter, YouTube, dan Instagram.
Mereka biasanya mencari informasi mengenai liburan, hiburan, kuliner, olahraga, politik,

Karakter generasi milenial erat kaitannya dengan situasi sosial dan ekonomi ketika mereka dilahirkan.
Yakni pada zaman ketika segala sesuatu tersedia dan mudah didapat.
Mereka sangat cerdas, kreatif, inovatif, namun juga boros, manja, cenderung banyak mengeluh dan egois.
Di dunia kerja, para milenial ini tidak suka dipaksa.
Mereka cenderung mencari suasana kerja yang tidak membosankan.
Konsep kantor yang ideal bagi para milenial adalah terbuka, santai, dan memiliki jaringan internet cepat.
Lalu, pekerjaan apa yang mereka incar?
Kalau saya sendiri kan karena basicnya tuh dulunya desain dan sekarang saya memang benar-benar pengen jadi strategist.
Jadi sebenarnya pekerjaan yang saya suka itu ya seperti ini, menjadi strategist, bikin plan untuk ke depan dalam setahun perusahaan tuh mau apa.
Saya juga sukanya di bidang digital kayak gini karena kita selalu up to date sama isu-isu yang terbaru.
Pekerjaan, menurut saya sih di bidang pekerjaan yang bergerak di industri kreatif.
Karena industri kreatif bisa banyak untuk mengeksplor dan berinovasi dan pasti bikin nggak bosen.
Keberadaan generasi milenial sangat penting bagi perkembangan zaman.
Potensi mereka dapat diasah agar dapat menjadi.

Katanya akan semakin dipengaruhi oleh para millennials.
Mereka mempengaruhi berbagai macam bidang ya.
Misalnya dari perkembangan gaya hidup, perkembangan teknologi.
Dan bahkan sampai merambah ke pertumbuhan ekonomi.
Tapi mungkin masih banyak di antara kita yang belum tahu.
Siapa sih sebenarnya generasi milenial ini?
Apa karakteristiknya, apa kebiasaannya, kesukaannya.
Dan tentu saja apa yang mereka cari.
Ya, dalam hidup ini.
Nah, untuk mengetahui, saat ini saya berada di kantor Transmedia Sosial.
Katanya kantor yang para karyawannya rata-rata para milenial.
Untuk itu saya akan tanyakan langsung dan berjumpa dengan CEO Transmedia Sosial.
Yose masih agak-agak milenial kalau kita lihat.
Jadi sekarang ini bahkan ada kantor yang fokus ke transmedia sosial.
Seperti kita ketahui ya.
Para milenial ini sangat aktif ya di media sosial dan juga di dunia maya.
Dan segala macam yang berkaitan dengan teknologi dan internet.
Mungkin Jose ya, karena ini kantornya agak beda ya kalau kita ke bank kan.
Misalnya kantornya itu biasanya ada meja, ada ruangan.
Mungkin bisa sedikit ceritakan konsepnya dan mungkin sambil lihat-lihat yuk, Jose.
Selamat datang ya Mbak Desi ya.
Iya, terima
Transmedia Sosial.
Jadi karena emang bidangnya media sosial ya tentunya.
Timnya harus milenial kan.
Kalau timnya nggak milenial jadi nggak nyambung.
Karena yang paling paham media sosial kan milenial.
Nah, jadi emang kantor ini didesain dari awal.
Dibikin senyaman mungkin buat para milenial kerja di sini.
Konsep besarnya.
Konsepnya tuh open, terus kayak playground gitu ya.
Supaya mereka ngerasa nggak terlalu ngantor gitu kan.
Kan milenial ini kan sukanya yang informal kan.
jadi bisa dilihat
kalau bisa duduk duduk bareng ya nih biar
Jadi kursi pun.
Nggak ada kursi fixnya.
Jadi mereka mau kerja di mana aja.
Kadang-kadang paginya di kursi, siangnya udah pindah ke bawah di area rumput.
Kadang-kadang jam kerja pun mereka bisa main biliar.
Pokoknya senyaman mungkin lah buat para milenial.
Yang penting kan delivery.
Dan juga saya lihat ini kan sebenarnya mereka bisa bekerja di mana saja.
Ini typical ya millennials.
Duduk bareng tapi di depan mereka masing-masing punya gadgetnya sendiri ya.
Berkomunikasi dengan gadget.
Udah asik sendiri.
Dan sekarang konsepnya pada pakai laptop kan.
Jadi bukan di komputer.
Karena kalau komputer kan fix ya tempatnya ya.
Kalau laptop ya mereka bisa bawa ke mana aja.
jadi bisa dibawa ke mana saja
Dan semuanya kan udah di cover sama jaringan WiFi juga.
Jadi prinsipnya mereka bisa kerja di mana aja di kantor ini.
Nah, ini mungkin ini yang merupakan salah satu kebutuhan esensial dari para milenial.
Selalu tanya ya.
Ke kafe juga.
Belum kopinya apa, tapi password wifi-nya.
Jadi WiFi di
Karena harus selalu connect kan mereka.
Jadi ya itu kepentingan yang paling utama.
Dan banyak kantor tuh sekarang yang masih kayak akses Facebook, akses Twitter, dan sosial Instagram dan lainnya tuh diblok kan.
Dengan alasan bisa mengganggu produktivitas kerja.
Nah, kalau di sini emang kerjanya itu emang berkaitan banget dengan sosial media.
Jadi kita nggak ada yang diblok semua situs sosial media itu.
Jadi mereka selama jam kerja pun tetap bisa berinteraksi dengan sosial media. Jadi kayak
Fun juga ya.
Maksudnya antara kerja dan having fun.
Jadi nggak ngerasa kerja gitu loh. Dan relax itu semua nyatu ya.
Jadi mereka biar betah juga kan.
Karena kadang-kadang kan namanya social media kan 24/7 ya.
Kita kadang-kadang nggak pernah tahu kapan ada sesuatu yang urgent buat dikerjakan.
Nah, kalau misalkan konsepnya kayak ngantor banget tuh kan kayaknya begitu udah jam 5 atau jam 6 tuh udah pengen pulang gitu ya.
Nah, kalau di sini kan ya kita bikin senyaman mungkin.
Dengan ada ini, tapi kelihatan kinerjanya justru semakin meningkat, produktivitasnya baik, bisa terukur.
Atau jangan-jangan memang nanti terlalu nyaman gitu ya.
Yang ada hanya.
Nggak, yang ini kan milenial ini kan cepat bosen juga ya.
Nah, jadi gimana caranya supaya mereka melewati hari-hari kerja tuh nggak bosen gitu loh.
Mereka, they can still do anything yang mereka suka gitu kan.
Jadi ya intinya supaya mereka ngerasa tetap fun dan pergi ke kantor tuh nggak kayak pergi kantor.
Tapi pergi ketemu temen ke tempat main gitu.
Jadi harus ke mana-mana itu harus merasa nyaman, merasa.
Relax, dan yang penting lagi bisa selalu bersosialisasi.
Biasanya kan kalau kita di kantor kan sendiri, kemudian kalau berinteraksi ya cubicle.
Jadi seolah olah terisolasi.
Tapi ngomong-ngomong Jose, ini dipakai ini meja biliar.
Atau kadang-kadang akhirnya mereka ini kan istilahnya analog ya.
Ini termasuk spot favorit, Mbak. Dan ini bukan hanya pas jam istirahat atau setelah pulang kantor aja.
Jadi jam kerja pun ya semuanya bebas.
Pokoknya kita yang penting mereka tahu scope of work-nya apa, tugasnya apa, dan yang penting deliver.
As long itu deliver ya, mau main biliar, mau melakukan yang lain ya nggak masalah.
Penting kata kuncinya itu deliver ya.
Ini tough nggak?
Jadi harus ada pendekatan khusus nggak?
Biasanya kalau karyawan kan wah sangat hierarkis ya, harus selamat pagi Pak atau bagaimana ini.
Ini bagaimana dengan Jose sendiri?
Hubungan antara karyawan yang khususnya masih muda-muda.
Dari awal sih kita udah bilang bahwa ya jangan bikin apa sesuai structure lah ya.
Komunikasi langsung aja.
Kalau di luar juga kan bisa by WhatsApp, by phone, dan lain-lain.
Di kantor pun semua ruangan pun, kalau ada ruangan pun sangat sedikit di sini, Mbak.
Hanya ada ruang meeting dan beberapa ruangan dan itu pun semua kaca.
Jadi supaya ya tidak ada segan ya.
Jadi bisa selalu berkomunikasi, bisa selalu berinteraksi setiap saat.
Ya, karena kalau begitu kita.
Lagi ke dalam birokrasi nanti nggak kayak kantor milenial lagi.
Iya, dan penting ya ini ada kursi-kursi ini lucu ya.
Ini biasanya digunakan untuk apa, Jose?
Ada meeting, ini bisa digunakan untuk mungkin meeting atau ketemu dengan klien dan diskusi ide-ide.
Iya, yang jelas ini juga kalau klien datang gitu ya.
Ya biasanya selalu mencoba di sini kan.
Untuk brainstorm juga enak di sini sambil goyang-goyang gitu.
Kadang-kadang ada yang sampai ketiduran juga ya nggak apa-apa gitu.
Ya emang konsepnya dibikin senyaman mungkin lah.
Artinya semua tempat tuh bisa jadi tempat kerja yang kita pengen.
Sekarang kira-kira kantor-kantor atau perusahaan itu sudah mulai ke arah seperti ini nggak environmentnya dan fasilitas yang disediakan di sini kan juga ada, kalau tidak salah kan ada kafenya sehingga bisa makan, minum.
Sebenarnya jadi nggak perlu ke mana-mana ya, tinggal duduk nyaman saja.
Sebetulnya kan gini.
Ini kan semua.
Konsep besarnya kan adalah digital transformasi ya.
Karena semua bisnis kan sekarang sudah terdisrupsi sama yang namanya digital, Mbak.
Nah, digital transformasi itu masih banyak perusahaan yang memaknai bahwa harus punya teknologi yang canggih, harus punya website yang keren dan lain sebagainya.
Padahal digital transformasi itu kan mulai dari orang dulu justru.
Bagaimana orang itu bisa berpikir dan bekerja secara digital.
Kemudian yang kedua dari culture.
Nah, gimana culture digital itu memang sangat berbeda.
Memo.
Termasuk bisnis proses dan lain-lain.
Jadi bahkan kalau digital tuh, kalau di analog tuh mungkin kan orang mau mencoba sesuatu yang baru tuh takut gitu ya.
Nah, kalau digital itu justru orang didorong.
Asal tiap kali gagal tuh ada pembelajarannya, mereka mulai lagi.
Nah, jadi buat menciptakan people, culture, kemudian bisnis proses yang seperti itu ya memang diperlukan ambience juga kan.
Tempat kerja yang juga mendukung seperti itu.
Jadi saya rasa ke depannya sih ya kemungkinan akan semakin banyak ya perusahaan yang tempat kerjanya jadi kayak tempat main gitu kan.
Iya, karena di situ harus lahir ide-ide kreatif ya.
Dengan persaingan yang sangat sengit ya sekarang harus.
Justru yang dorong kan ide kan, orang jangan sampai takut ngeluarin ide gitu.
Kalau misalkan dari tempat kerjanya aja udah kayak blocking blocking gitu kan ya, ya nanti mereka akan bekerja by rutin aja gitu.
Nah, itu yang kita juga hindari di sini, Mbak.
Nah, tapi tadi penting sekali yang saya katakan bahwa.
Pada akhirnya itu mereka produktif.
Dan ini sudah terbukti dengan menciptakan atau memberikan lingkungan seperti ini dengan segala macam kebutuhan yang mereka cari.
Ini bisa merangsang produktivitas itu, membuat lebih kreatif.
Sebetulnya kan social media tuh media yang 24/7 ya.
Kita nggak pernah tahu kapan terjadi krisis di Twitter.
Kita nggak pernah tahu kapan terjadi satu isu negatif.
Di Facebook gitu ya.
Nah, rasio cukup tinggi kan.
Deadline-deadline juga cukup tinggi.
Dan nggak bisa. Pagi.
Kalau misalkan harus sampai malam ya harus sampai malam.
Nah, jadi dengan tempat seperti ini ya kita harapkan yaitu.
Mereka nggak ngerasa bahwa they actually lagi bekerja gitu kan.
Tapi ya mereka bisa senyaman mungkin lah.
Mereka bisa atur posisi duduknya, posisi, saya bilang sih terserah deh lu mau sambil tengkurap, mau sambil koprol segala macem.
Jadi kita tuh berusaha supaya pressure-nya tuh nggak terlalu dirasakan di daily life-nya mereka di sini gitu, Mbak.
Iya, wow, luar biasa.
Tapi mungkin Jose, ya kita sambil lihat-lihat ini ada teman-teman yang duduk manis di atas beanbag.
Gini biasanya Biasa sih kalau.
Di rumah ya buat. Makin sore nih area sini yang paling penuh.
Jadi udah dengan duduk nyantai.
kadang kadang ada yang sambil tidur
Tidurannya kerja di area sini.
Dan tidak ada jam kerja yang jelas atau mungkin ada saran karena mereka sebenarnya kalau mau juga bisa kerja di rumah kan?
Ya, memang kan sekarang udah mulai banyak ya perusahaan-perusahaan yang menerapkan sistem kerja yang fleksibel gitu ya.
Tapi itu kan juga itu dia nggak bisa butuh proses.
Yang pertama dari orangnya sendiri yang memang harus udah punya mindset gitu kan.
Kalau digital itu kan dia harus punya mindset kreatif, kemudian bahkan harus punya mindset sebagai founder juga.
Artinya dia ngerasa memiliki apa yang dia kerjakan.
Kemudian secara culture-nya juga yang tadi saya bilang agile, harus cepat.
Kemudian nggak boleh takut gagal segala macam tuh.
Tinggal di apa iterasinya yang diperbaiki dan lain sebagainya.
Nah, saya rasa sih nanti semakin banyak ya perusahaan-perusahaan menuju ke jam kerja fleksibel.
Tapi memang Transmedia Sosial ini kan masih cukup baru gitu ya.
Kita baru di launch akhir tahun kemarin.
Jadi memang secara jam kerja kita masih ada jam kerja, tapi nggak terlalu kaku gitu artinya.
Mereka bisa pilih mau datang.

Datang jam 10, mau pulangnya jam berapa. Tapi itu kalau ada tugas yang harus dikerjakan ya harus beres gitu loh.
Nah, Jose, ini menarik ya karena media sosial itu kan biasanya sangat ya identik dengan anak muda.
Yang suka chatting, suka main di Facebook, di Instagram, Snapchat dan lain sebagainya.
Tapi perusahaan-perusahaan sekarang juga mau tidak mau sudah harus melek ya.
Terhadap yang namanya media sosial, bukan untuk iseng saja, tapi untuk memperbaiki, untuk membuat bisnisnya jauh lebih kompetitif. Bukan untuk iseng aja gitu ya, just fun gitu ya.
Ini apa kepentingan media sosial bagi perusahaan? Kenapa dibutuhkan pemahaman?
Karena gini, kan penetrasi internet di Indonesia nih udah cukup tinggi ya, kemudian dan didorong sama smartphone.
Apalagi orang Indonesia nih mungkin jarang orang yang hanya punya satu smartphone kan.
Biasanya orang punya dua apa tiga gitu.
dan beda beda merek ya
Betul. Kemudian dari semua pengguna internet dan sosial media tuh hampir semuanya, pengguna internet dan smartphone tuh hampir semuanya punya sosial media, Mbak.
Artinya buat perusahaan itu siapa sebetulnya ada konsumen mereka.
Nah, ini juga menariknya dari sosial media ini. Kalau dulu perusahaan itu kan kalau mau tahu isi hati konsumen kan harus survei ya, Mbak ya.
nah dizaman sekarang ini agak sulit karna konsumennya kan loyalitas makin rendah ya

Konsumen adalah raja itu benar-benar kerasa sekarang.
Nah, untungnya dengan sosial media, sekarang tuh mereka justru mengutarakan isi hati mereka kan.
Sekarang kita mau makan nih, sebelum berdoa makanan masih rapi, foto dulu gitu kan.
Nah, jadi buat perusahaan kalau mereka memperhatikan sosial media.
Mereka sudah dapat keinginan konsumen itu seperti apa.
Kemudian juga konsumen sekarang kan udah jarang lah ya kalau.
Dulu mungkin kalau punya komplain nulisnya di surat pembaca.
Kemudian telepon.
Kalau sekarang kan yang paling dekat dengan jempolnya aja kan.
Tinggal komplain di Twitter, tinggal komplain di Facebook. Nah,
Kalau perusahaan ini nggak masuk ke sosial media ya.
Berarti mereka kehilangan kesempatan buat berinteraksi dengan konsumennya.
Apalagi nih proyeksi di tahun 2020, which is 3 tahun lagi.
Generasi milenial ini udah jadi generasi yang paling besar di Indonesia, Mbak. 34

Itu udah ngalahin baby boomers, sudah ngalahin generasi-generasi lainnya.
Nah, oleh sebab itu penting kita tanyakan ya.
Sebenarnya siapa-siapa saja yang kita sebut tuh generasi para milenial.
Dan kira-kira pengaruh dan dampaknya apalagi ketika mereka sudah masuk ke dunia kerja.
Sudah menjadi dewasa dan menggantikan kita kita ini.
Yang generasi yang mungkin sudah tidak lama lagi sudah harus pensiun.
Ini berarti kan ada dampak tersendiri kepada pertumbuhan.
Bukan saja secara sosial, tapi dari teknologi, ekonomi, dan lain sebagainya.
Mungkin kita sambil duduk ngopi.
Para milenial, Jose, apa-apa saja?
Kalau dari tahun kelahiran nih, ada beberapa riset sih, Mbak.
tapi yang mas kaman tuh bilang yang lahir antara tahun seribu sembilan ratus delapan puluh satu sampai seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh

97.

Mbak Desi masih masuk ya.
Ya.
mbak desi masih masuk ya
Iya, masih dalam Insight kali ini topik kita mengenai generasi milenial.
Karena generasi milenial inilah nanti yang akan sangat ya mempengaruhi perjalanan dunia ini.
Sekarang saja sudah terasa karena mereka itu sangat identik dengan apa pun yang berkaitan dengan dunia digital.
Saya berada di kantor Transmedia Sosial bersama Jose Rizal, CEO-nya.
Dan kita perlu membahas lebih lanjut ini sebenarnya.
Karakteristik para milenial, Jose, apa-apa saja?
Milenial nih kalau dari tahun kelahiran nih, ada beberapa riset sih, Mbak.
Tapi yang Mas Kaman tuh bilang yang lahir antara tahun 81 sampai 9.
Jadi Mbak Desi masih masuk ya.
Baby milenial ya.
Yang pertama jelas mereka nih sangat melek.
Jadi dari bangun tidur sampai mau tidur lagi itu pasti yang dipegang pertama dan terakhir tuh gadgetnya.
Sebelum gosok gigi sudah.
Kalau dulu kan bangun tidur terus mandi, kalau sekarang bangun tidur cek sosial media dulu kan.
Nah, itu yang pertama.
Jadi gadget nih jadi barang yang penting banget.
Bahkan buat milenialnya lebih apa, mereka lebih worry kalau ketinggalan gadget daripada ketinggalan dompet.
jadi tahun seribu sembilan ratus delapan puluh satu

Jadi masih di bawah Di bawah.
tiga puluh lima lah ya
Lima lah ya, 36 lah yang.
Nah, kalau dibandingkan dengan generasi sebelumnya kan ada generasi baby boomers, ada generasi X.
Nah, ada milenial ini mungkin secara outline atau garis besar apa yang perbedaan paling mencolok antara generasi generasi sebelumnya?
Yang pertama tuh mereka lebih open ya.
Kemudian mereka tuh lebih kreatif ya.
Kemudian inovatif juga.
Nah, terus juga memang terjadi kalau secara pekerjaan tuh entrepreneurnya tuh lebih tumbuh gitu, Mbak.
Nah, ini kan juga semua didorong sama kemudahan akses teknologi kan.
Kalau dulu kan mungkin buat generasi baby boomer, Gen X, Gen Y, itu kan dulu kalau mau cari sesuatu tuh harus baca buku dulu.
Kemudian dan lain-lain.
Kalau sekarang kan anak-anak sekolah pun belajar nggak ada buku pun mereka tinggal googling kan, semua jawaban ada di Google.
Nah, kemudian yang kedua ini juga didukung sama perkembangan sosial media.
Nah, social media ini kan bikin mereka ini connect ya.
Artinya secara pertemanan pun networknya jadi lebih luas gitu. Kita banyak.
Banyak sekali anak-anak muda ini yang tiba-tiba mereka jadi punya penghasilan karena mereka bisa jual barang kepada networknya mereka di social media.
Jadi mereka tuh sangat paham sekali dengan sosial media.
Kemudian informasi yang paling utama itu justru yang mereka dapatkan sekarang tuh dari layar handphonenya kan.
Terutama layar smartphone-nya.
Sekarang terjadi shifting media juga kan.
Kita lihat beberapa media cetak pun bahkan sudah banyak yang tutup juga kan.
Karena buat milenial ini ya kalau dulu tuh kalau buat baby boomers, Gen Y, Gen X tuh pagi-pagi tuh kayak yang wajib.
Pagi-pagi itu baca koran, minum kopi.
Kalau nggak baca koran tuh kayak ada yang hilang gitu kan.
Tapi buat mereka ya sekarang semua informasi ada di gadgetnya kan.
Dan banyak informasi juga yang bahkan mereka udah bisa dapatkan dari timeline sosial media.
Berarti mereka juga nggak terlalu nonton TV ya?
Kalau biasanya kan generasi X atau baby boomers ya masih nyaman lah nonton TV atau mendengarkan radio.
Ini bukan bagian dari.
Nah, kalau generasi milenial nih ya itu.
All in one information, hiburan segala macam ya mereka dapatkan dari layar handphonenya.
Terjadi di media pun terjadi konvergensi juga kan.
TV ya penontonnya ya generasi baby boomers, Gen X dan lain-lain itu yang masih banyak nonton TV.
Tapi buat milenial ya sekarang mereka lebih prefer kontennya mungkin konten yang sama dengan di TV kan.
Mbak, kayak acara Mbak Desi juga kan diposting juga di YouTube dan banyak juga kan viewernya.
soalnya nanti milenial justru nggak bisa akses
Milenial nontonnya di YouTube gitu kan.
Karena buat mereka kadang-kadang pulang ke rumah pun udah malam dan lain sebagainya.
Jadi udah nggak ngikutin acara TV lagi.
Tapi kalau di handphone kan mereka selalu bisa ikutin gitu, Mbak.
Nah, kemudian konten-konten yang sifatnya user generated tuh, konten-konten yang dibikin sama sesama mereka tuh mereka lebih senang.
Contohnya apa apa saja?
Jadi kayak misalkan ada tren-tren baru gitu ya yang diposting oleh sesama pengguna sosial media.
Apalagi teman, apalagi selebriti.
Nah, itu biasanya tuh bisa menciptakan tren buat milenial ini.
Jadi mereka tuh keep looking something new, kayak tempat liburan gitu kan.
Kadang-kadang kita ada satu tempat liburan di satu daerah yang terpencil gitu kan.
Itu bisa jadi happening banget gara-gara diposting di sosial media oleh seorang traveler, bahkan kadang-kadang nggak terkenal gitu.
Tapi difoto dengan indah segala macam, walaupun pasti datangin belum tentu indah fotonya juga gitu kan.
Tapi begitu dia jadi tren di sosial media ya itu akan ramai dikunjungi.
Oke, Jose, mungkin kan ada sekarang macam-macam gadget ya.
Ada laptop, komputer, dan ada juga tablet, ada juga smartphone.
Kalau untuk millennials mereka paling suka yang mobile itu ya. Yang mobile.
Karena jauh lebih murah ya mungkin ya.
Yang pertama memang kan harga handphone semakin murah.
Kemudian harga paket data juga makin murah ya.
Jadi akses internet tuh sekarang bukan satu hal yang mewah lagi.
Apalagi di kafe-kafe, di kantor-kantor dan tempat-tempat umum kan semua udah ada wifi-nya ya sekarang.
Cuman di tempat ibadah aja kayaknya nggak dipasang wifi gitu ya.
Jadi semua tempat ada wifi.
Jadi emang tren ini pun sangat didukung oleh smartphone, Mbak.
Jadi ini mendorong juga smartphone ini untuk tumbuh berkembang.
Dan selalu growth gitu tiap tahunnya.
Sekarang kira-kira berapa ya yang menggunakan smartphone khususnya di Indonesia? Di Indonesia.
Di Indonesia tuh yang punya handphone tuh 380 juta orang.
Bahkan lebih besar.
lebih besar daripada jumlah penduduk
lebih besar daripada populasi
Itu orang Indonesia punya lebih dari satu.
Dan rata-rata anak milenial semua?
Artinya bisa mengakses internet.
Jadi kalau kita lihat sekitar 190 juta, 180 juta itu smartphone tuh ada di Indonesia.
Karena smartphone ya semakin terjangkau ya harganya gitu kan.
Aktivitas yang mereka lakukan.
Karena kan di sini kan ada macam-macam ya.
Ada Facebook, ada Twitter, ada Snapchat.
Tapi ada juga macam-macam ya app lain yang digunakan.
Apa fokus dari aktivitas rata-rata milenial?
Apa yang mereka cari dan platform-platform apa yang mereka gunakan?
Kalau platform tuh sekarang yang paling populer tuh Facebook, Mbak, di Indonesia.
Jadi Facebook ini luar biasa.
Nah, ini juga salah satu contoh bagus.
Facebook tuh berapa tahun yang lalu, sekitar 2014 tuh sebenarnya sempat turun.
Iya, sempat turun dan sempat agak jadul kan.
Waktu itu kan orang lari Twitter.
Ya.
Instagram pun masih.
Waktu itu masih sepi.
Nah, tapi Facebook ini juga menunjukkan satu perusahaan yang terus berinovasi.
Jadi walaupun sudah besar, mereka terus berinovasi.
Akhirnya orang ngerasa, oh semuanya bisa dapetin di Facebook.
Bahkan sekarang pun kita lihat video pun nggak perlu keluar dari Facebook lagi kan.
Berapa tahun yang lalu tuh kayak melihat video kita harus ke YouTube dulu kan.
Nah, sekarang semuanya all in one ada di Facebook.
Jadi Facebook tuh kayak social, kayak rumahnya social media gitu.
Rata-rata semua orang.
Dia bisa punya beberapa macam sosial media, tapi Facebook is a must lah.
Semua orang punya Facebook.
Nah, kemudian yang kedua, ini yang lagi tren di Indonesia juga adalah Instagram.
Tren di dunia juga.
Dan luar biasanya kan Facebook sama Instagram ini satu perusahaan kan.
Jadi Instagram ini digunakan untuk terutama sharing foto.
Apalagi sekarang juga di Instagram bisa sharing video juga sampai 1 menit.
Jadi orang ya itu tadi yang Mbak Desi sempat mention, narsis segala macam tuh terakomodasi.
Terutama di Instagram.
Ini milenial ini ternyata memiliki karakter sendiri ya, dengan kita melihat aktivitasnya Facebook, Instagram, social media itu.
Tapi apa kira-kira karakteristik mereka ketika misalnya mereka mencari informasi itu tipe-tipenya itu apa?
Apa yang membuat mereka tuh tertarik?
Apakah misalnya mereka tertarik nggak sama hal-hal yang sifatnya politik atau olahraga atau apa yang mereka cari ketika melakukan browsing?
untuk milenial ini memang ada beberapa topik yang jadi topik
Ada beberapa topik yang jadi favorit buat mereka.
Yang pertama nih topik hiburan.
oh hiburan itu mbak
Ini yang paling tinggi nih yang dicari oleh milenial.
Kemudian yang kedua, sharing kuliner makanan, Mbak.
Jadi kan sekarang udah umum ya, kalau kita lagi di satu daerah ya kita tinggal lihat aja yang lagi trending di Instagram, yang lagi trending di Facebook.
Apa sih kafe yang paling populer di situ kan?
Orang tuh lagi senang foto di daerah mana.
Nah, biasanya itu akan dikejar tuh.
Jadi misalkan ke orang Jakarta ke Bandung tuh pasti dia cari dulu tuh di Instagram segala macem nih ada tempat baru apa nih gitu.
Pikir-pikir ini sebenarnya iklan gratis ya bagi restoran itu kafe.
Gratis, bukan restoran sendiri. Dan
Dan justru itu yang lebih dipercaya, Mbak.
Artinya daripada si restoran itu mengiklankan dirinya sendiri, dia lebih percaya ketika temennya ngomong asik nih makan di sini gitu.
Nah, itu milenial gitu.
Tapi mereka juga cukup kritis ya, kalau mereka nggak suka mereka langsung posting.
Nah, ini apaan sih gitu.
Nah, kemudian ternyata mereka juga cukup tertarik dengan topik-topik yang cukup serius.
Seperti misalkan topik keuangan.
Tapi milenial ini juga unik.
Mereka tertarik topik keuangan biasanya itu karena mereka punya tujuan.
Nah, sekarang yang jadi drive utama tujuan mereka adalah liburan.
Jadi mereka tuh sangat tertarik gimana caranya supaya saya bisa liburan. Jadi.
Mungkin karena terinspirasi melihat foto-foto yang diposting.
Institusi-institusi apa namanya keuangan pun ini bisa memanfaatkan karakteristik ini dengan ya bikin produk-produk yang buat milenial ini kan.
Misalkan produk-produk yang mereka bisa bayar nyicil untuk buat liburan dan lain-lain.
Biasanya ke mana kalau liburan?
Domestik atau ya ini tergantung dengan keuangan mereka juga ya, Pak.
Ya, yang pertama tergantung keuangan dan kedua tergantung tren, Mbak.
Kadang-kadang mereka liburan itu tujuan utamanya adalah buat ngejar foto di tempat itu kan.
So seperti kalau
Nah, kalau dulu kan mungkin kalau generasi baby boomers, Gen X itu benar-benar pengen nikmatin ya tempatnya, suasana.
Kalau milenial kayak foto, ya udah mission accomplished gitu, tercapai tujuan liburannya.
Yang penting sudah ada bukti bahwa pernah ke sana ya.
Nah, kemudian topik politik.
Sampai sebelum era sosial media, ini kan anak muda nggak tertarik ya sama politik ya.
Ah, bodo amat deh, siapa gubernur gue, bupati gue, bodo amat gitu.
Kita nggak akan mempengaruhi hidup gue.
Tapi semenjak tahun 2012 nih Mbak, ini terjadi pergeseran.
Terutama dengan era media sosial.
Nah, semenjak itu sampai sekarang ini milenial ini cukup cukup berinteraksi dengan isu-isu politik.
Milenial nih sekarang udah nggak terlalu pengen beli rumah.
Ya buat mereka itu yang paling penting, mereka bisa jalan-jalan.
Mereka bisa dapat experience keliling dunia.
Itu lebih penting daripada beli rumah.
Daripada menabung untuk menyicil beli rumah.
Kemudian mereka juga banyak milenial yang merasa nggak perlu memiliki mobil.
Biasanya kan kalau kita dulu zaman anak muda ya tidak mau tinggal dengan orang tua.
Lebih ingin independen dan melakukan sesuatu.
Ya, usaha sendiri.
Nah, karakter milenial ini sebenarnya seperti apa?
Kan tadi disebut narsis.
Tapi dari segi hal hal yang lain itu apa yang paling menonjol?
Katanya agak susah juga mereka.
Banyak maunya katanya.
Sisi keuangan nih juga.
Ada satu fakta yang sebetulnya agak mengkhawatirkan ya.
Jadi ada beberapa riset, Mbak, belakangan ini yang menyatakan bahwa.
Milenial nih sekarang udah nggak terlalu pengen beli rumah.
Ya buat mereka itu yang paling penting, mereka bisa jalan-jalan.
Mereka bisa dapat experience keliling dunia.
Itu lebih penting daripada beli rumah.
Daripada menabung untuk menyicil beli rumah.
Kemudian mereka juga banyak milenial yang merasa nggak perlu memiliki mobil.
Karena sekarang ada online.
So buat mereka mobil ah ribet ah.
Harus di-maintain, harus isi bensin, harus parkir, harus bayar pajak dan lain sebagainya.
Nah, cuman kan ini kan juga harus jadi satu apa ya, perlu satu financial education ya.
Artinya kan milenial ini kan juga nanti akan berkeluarga, akan punya anak.
Mereka juga harus disadarkan bahwa investasi rumah, investasi itu tuh suatu hal yang penting.
Bahwa ya harus balance lah.
Mereka mengandalkan ini orang tua ya. Iya kan.
Mama dan papa yang nanti yang belikan rumah atau apartemen.
Kalau yang orang tuanya mampu ya nggak masalah ya.
Tapi kan nggak semuanya juga ini.
Jadi memang harus ini juga sih.
Maksud saya gini, era sosial media ini kan kayak tiba-tiba masuk ya ke Indonesia.
Dan sampai saat ini tidak ada kurikulum tuh yang mengajarkan sosial media.

Milenial, bahkan mulai dari anak SD ini tiba-tiba langsung jump in sebagai user.
Nggak ada yang ngasih tahu kepada mereka apa yang bagus, apa yang nggak bagus.
Kan nggak banyak juga konten-konten yang nggak tepat juga kan.
Nah, ini memang ada perlu pemerintah atau pihak-pihak terkait pun perlulah melakukan literasi di sosial media.
Belum lagi kalau kita bicara.
Sekarang kan lagi hot isu hoax dan lain sebagainya ya.
Jangan sampai juga para milenial ini.
Justru menjadi agen-agen yang ikut menyebarkan isu-isu yang tidak benar.
Karena mereka anggap bahwa ini sesuatu yang alamiah lah yang.
Apalagi kan pengennya kan kayak lagi tren, ah pokoknya harus ikut nyebar deh, harus ikut terlibat dalam percakapan. Boleh di
Nah, ini juga perlu, termasuk juga tadi dalam soal keuangan juga harus bahwa saving for the future tuh penting gitu loh.
Tidak hanya bersenang-senang saja gitu.
Nah, ini menarik mengenai masalah pendidikan, bukan saja pendidikan terhadap bagaimana menggunakan sosial media yang baik dan benar itu.
Tapi pendidikan yang mereka cari sendiri.
Kan kalau dulu biasanya kalau kita ke sekolah ya, guru itu sumber dari semua pengetahuan dan kita harus menghormati dan kata guru itu benar.
Tapi sekarang justru mereka jauh lebih pintar mungkin karena akses terhadap teknologi, terhadap informasi mereka dapatkan.
Jadi dalam mendidik mereka ini,
anda sering mengatakan
Anda sendiri melihat bagaimana nih cara caranya supaya ya sesuai dengan zamannya lah.
Dan sementara gurunya itu kan pasti generasi yang sebelumnya dan tidak terlalu paham.
Ya, ini kan juga memang jadi challenge ya buat guru atau buat orang tua yang udah punya anak ya.
Bahwa yang jelas sekarang tuh kan tidak bisa ngasih tahu tuh satu arah gitu kan.
Pokoknya harus percaya bahwa ini informasi yang benar.
Karena kan mereka juga dengan mudah bisa mengakses informasi.
So memang challenge-nya adalah guru itu terutama ya juga harus mengikuti digital transformasi ini kan.
Bahwa sumber-sumber ilmu itu kalau kita mengacu kepada let's say misalkan buku itu kan kayak berapa tahun nggak ada update.
Sementara kan ini kan every Every detik ya.
Iya, ada update baru, ada hal baru, ada inovasi baru.
Yang kalau guru atau pengajar ini tidak melakukan ini ya mereka juga apa namanya akan ketinggalan.
Apalagi milenial ini memang banyak yang udah males baca dari buku kan.
Banyaknya ya senangnya baca yang formatnya digital gitu kan.
Dan yang pendek-pendek mungkin ya, karena mereka biasanya harus.
Instan, harus cepat, harus kreatif lah.
Kadang-kadang informasi yang sifatnya narasi mungkin buat milenial nih akan lebih menarik kalau dibikin misalkan infografis, dibikin dalam bentuk videografis.
Nah, ini akan lebih menarik gitu.
Jadi ya semua sektor ini harus beradaptasi, Mbak, terkait dengan digital ini gitu.
Nah, dunia digital ini kan mengkoneksi.
Ya.
Seluruh dunia itu bisa terkoneksi dan semua bisa kita lakukan di dalam lewat jempol saja itu biasanya.
Ini mereka peduli terhadap hal-hal apa saja kan?
Bukan saja yang mereka cari hiburan atau politik.
Tapi apakah mereka misalnya lebih peduli terhadap lingkungan hidup, lebih peduli terhadap misalnya kolaborasi, ada menjadi aktivis dan lain sebagainya?
Karena teknologi memungkinkan untuk itu.
Ini ada digunakan secara semakin lama semakin positif ya saya lihat.
Salah satu ciri milenial ini kan selain mereka itu kreatif, mereka juga inovatif, mereka juga senang berkolaborasi kan.
Makanya sering kita lihat salah satu yang paling mudah tuh banyak komunitas nih kan sekarang, kayak ada komunitas yang benar-benar niche, ada komunitas yang besar gitu kan.
Segala macam tuh ada komunitasnya deh.
Pokoknya kita sekarang kalau punya hobi pasti punya teman, pasti punya komunitas.
Nah, ini memang.
Kalau kita lihat tingkat kepedulian mereka tuh tinggi, Mbak.
Karena segala sesuatu yang beredar di social media, like misalkan kayak ada bencana di satu daerah, kemudian misalkan ada satu isu lingkungan di satu daerah, atau ada orang yang kurang beruntung.
Nah, itu tuh cepat sekali menyebar di sosial media dan memang ada tindak lanjutnya.
Apalagi kan sekarang kayak di Indonesia ini ada kayak petisi-petisi online juga ya.
Jadi orang tuh kalau dia care kepada sesuatu, dia bisa.
Ada binatang yang dianiaya, cepat sekali mereka memberikan.
Bisa ngajak orang dengan cepat.
Dan memang kita lihat dalam banyak kasus ini tuh bisa merubah keadaan gitu loh.
Bahkan ya sebetulnya nggak hanya perusahaan saja.
Pemerintah pun sangat memperhatikan apa sih yang terjadi di media sosial juga gitu kan.
Karena kalau kita media sosialnya udah dianggap sebagai kayak simptom gitu ya.
Apa sih yang sedang terjadi di masyarakat ya, kalau itu tergambarkan yang di sosial media juga gitu, Mbak.
Iya, kalau mereka misalnya mencari makanan, mencari hiburan.
Kalau dulu kan ya ke restoran atau ke kafe.
Tapi sekarang kan semua kan bisa online dan belanja juga online.
Pesan makanan juga online, ke mana mana juga online.
Ini implikasinya terhadap gaya hidup mereka itu seperti apa?
Karena ini kan berarti akan sangat berpengaruh ya terhadap bisnis bisnis atau cara cara selama ini.
Sebuah bisnis itu dilakukan.
Ya kayak di kantor sini juga kalau mesen makanan gampang ya, tinggal pakai GoFood gitu kan.
Kemudian kalau mau belanja juga tinggal belanja online.
Kita nggak perlu lagi kita harus meluangkan waktu.
Barangnya udah dateng gitu kan.
Jadi memang itu sangat mempengaruhi, Mbak.
Nah, bisnis yang bisa beradaptasi, bisnis yang bisa bertransformasi ini yang akan memenangkan pertarungan ini.
Artinya tadi yang saya bilang, by 2020 itu millennials ini akan menjadi market terbesar buat semua industri.
Artinya mereka harus.
Itu jumlahnya kira-kira mereka? 35%.
Wow, dan ini akan menjadi sangat produktif ya seharusnya.
Jadi dan journey mereka kan beda sama generasi apa namanya sebelumnya ya.
Milenial ini kan kalau kita dulu kenal ilmu marketing itu kan AIDA, sekarang kan ada yang namanya AISAS.
Jadi pertama mereka dapat attention dulu kan.
Mungkin dari iklan TV mereka dapat attention, bikin mereka interest.
Nah, kemudian kalau dulu kalau kita interest ya kadang-kadang kita tanya dulu.
Kan ke keluarga kita, ke teman-teman kita.
Nah, kalau sekarang mereka search, Mbak.
Search-nya di mana? Search-nya di social media, search-nya di Google, di situs-situs review.
Jadi sekarang kayaknya.
Jadi mereka tidak akan termakan iklan ya.
Nggak termakan iklan, Mbak.
Jadi boleh aja ada satu misalkan iklan handphone di TV.
Tapi yang mereka lakukan adalah cari gimana sih experience orang ketika menggunakan produk handphone ini.
Kalau experience-nya bagus ya.
Mereka akan melakukan action buat beli.
Tapi kalau nggak bagus ya mereka akan cari lagi yang lain.
Nah, ini yang juga menarik kan, di era sosial media ini kan banyak banget profesi-profesi baru yang bahkan belum ada 5-10 tahun yang lalu kan.
Contohnya misalkan kayak vlogger.
Vlogger ya ini.
Orang yang syuting pakai handphone sendiri tuh bisa dapat duit gitu loh.
Dan jauh lebih banyak itu uangnya karena tergantung dengan.

Dari segi bentuk-bentuk karir ya yang mereka paling cari atau paling minati atau paling ingin ya, itu seperti apa?
Apakah misalnya yang masih mimpi jadi bankir atau jadi pengacara?
Atau mungkin ada sesuatu yang membedakan? Iya, nah ini yang juga menarik kan di era sosial media ini kan.
Banyak banget profesi-profesi baru yang bahkan belum ada 5-10 tahun yang lalu kan.
Contohnya misalkan kayak vlogger.
Orang yang syuting pakai handphone sendiri tuh bisa dapat duit gitu loh.
Dan jauh lebih banyak itu uangnya karena tergantung dengan ini ya.
Tiap kali mereka nge-tweet, tiap kali mereka posting di Instagram kan dihargai sama perusahaan. Kita nggak.
Ini profesi-profesi yang nggak ada berapa tahun yang lalu.
Kayak di sosial media sendiri kan sekarang ada yang namanya social media strategis.
Ada yang namanya social media admin.
Kreatif pun sekarang ada kreatif khusus sosial media.
Karena konten-konten di sosial media itu beda karakter sama let's say misalkan konten di TV atau konten di ini.
Bahkan kayak misalkan Mbak Desi punya acara di TV, ketika mau diposting di YouTube pun kan harus diedit khusus kan dengan YouTube.
Nah, ini kan butuh skill-skill khusus di media sosial.
Dan ini tuh peluang nih buat generasi milenial.
Kenapa? Kalau misalkan mereka bekerja sebagai bankir.
Atau mereka bekerja sebagai lawyer atau bekerja sebagai marketing biasa gitu ya, bukan digital marketing.
Ini saingannya kan masih sama generasi baby boomer kan. Iya.
Yang Dan saingannya juga sama teknologi ya.
Misalnya nanti ada robot atau.
Tapi begitu mereka masuk ke area yang spesial digital. AI yang menggantikan.
Baby boomer kan nggak ngerti, Mbak.
Makanya sekarang milenial ini emang banyak banget yang senang kerja di startup.
Bikin startup sendiri.
seneng apa ngembangin perusahaan aplikasi sendiri
Ini juga sesuai dengan karakter mereka ya.
Mereka tidak terlalu ingin bekerja di mana ada hierarki, ini bos, ini dan.
Dengan tugas yang tertentu ya, mereka harus lebih fleksibel.
Jadi kayak startup way itu kan gimana dalam satu tim.
Biasanya start small kan.
Kan semua lah perusahaan-perusahaan yang sekarang gede-gede di Indonesia nih, like.
Gojek, Tokopedia kan selalu dimulai oleh mungkin dua atau tiga founder ya.
Tapi mereka saling melengkapi.
Biasanya kan ada orang yang ngerti bisnisnya.
Ada orang yang ngerti user experience-nya.
Ada yang doing codingnya.
Dari tim kecil ini yang akan jadi besar.
Nah, milenial-milenial ini emang punya spesialisasi-spesialisasi seperti itu gitu.
Dan ya itu kerjanya berdasarkan chemistry.
Jadi cari partner yang sesuai segala macam.
Kemudian kalau misalkan mereka harus cari investor pun.
Nah, sekarang lucu nih.
Biasanya kan kalau kita cari investor, posisi investor tuh lebih kuat ya.
Saya punya duit gitu kan.
Nah, kalau sekarang justru supply perusahaan-perusahaan yang bagus tuh jauh lebih susah dicari daripada supply orang yang mau invest, Mbak.
Jadi ya milenial-milenial ini juga banyak yang apa namanya pilih, justru mereka yang pilih-pilih nih.
Mereka nggak mau rekrut sembarang investor dan lain-lain.
Menarik ya, dan mereka juga katanya kan cepat bosan.
Sehingga perusahaan juga harus memastikan bahwa mereka menciptakan suatu pekerjaan atau suatu environment yang membuat mereka betah bisa berkreasi.
Kalau tidak mereka dicaplok ya oleh perusahaan lain.
Nah, ini berarti ada latar pendidikan yang diperlukan kan?
Kira-kira sudah tersedia atau belum, dan lulusannya mana yang biasanya paling dicari ya, khususnya bagi perusahaan yang dibuat oleh baby boomer yang tidak paham tapi memerlukan sekali dilakukan digital transformation?
Nah, again nih.
Dunia pendidikan kita nih agak ketinggalan dengan perkembangan digital, Mbak.
Kalau kita lihat sampai saat ini kan masih sangat jarang kampus-kampus yang punya kurikulum khusus tentang digital marketing.
Atau lebih spesifik misalkan social media.
Makanya kan Pak Jokowi berapa kali ya kalau pergi kampus-kampus tuh bilang bikin jurusan yang orang bisa bikin meme.
Bikin jurusan vlogger.
Supaya beradaptasi kan, Mbak.
Paling tidak programmer lah untuk.
Nah, kita sendiri.
Sebagai pelaku di industri digital sangat sangat merasakan kekurangan talent-talent digital ini.
Nah, itu makanya yang Mbak Desi bilang tadi, mereka nggak loyal.
Karena memang supply demand-nya ini belum berimbang.
Jadi mereka tuh bisa dengan mudah pindah karena dibutuhkan di perusahaan-perusahaan digital ini gitu, Mbak.
Jadi turnovernya cukup tinggi di perusahaan ini.
Makanya ya at least yang kita bisa lakukan adalah gimana create environment kerja yang bikin mereka nyaman gitu kan.
Baik secara fisik maupun non fisik gitu kan, Mbak.
Jadi ya memang tetap gaji itu penting ya.
Tapi ambience, gimana kenyamanan mereka bekerja tuh juga menjadi faktor utama yang sangat dipertimbangkan oleh milenial ini.
Nah, bagi perusahaan ya kan digital transformasi itu memang sudah harus ya mutlak dilakukan.
Tapi di Indonesia sendiri.
Josie, Anda melihat bahwa ini sudah direspons dengan benar, di jalur yang benar, atau mungkin hanya di perusahaan-perusahaan tertentu saja?
Memang digital transformation ini harus di-lead dari top level, Pak.
Kadang-kadang digital transformation yang kurang berhasil itu karena baru dimulai dari middle management.
Nah, problemnya adalah top levelnya biasanya baby boomers kan.
Ya, sudah mapan lah.
Betul. Dan tidak semua top level nih merasa perlu buat belajar.
Kita udah sering lihat lah perusahaan-perusahaan yang tutup atau terganggu.
Atau produknya tidak inovatif sehingga.
Terganggu kan, kayak misalkan banyak retail-retail yang tutup karena terganggu oleh e-commerce.
Perusahaan-perusahaan taksi pun di Jakarta tuh dari berapa puluh perusahaan taksi sekarang tinggal 4 loh, Mbak.
Karena terganggu oleh taksi-taksi online.
Padahal berapa tahun yang lalu mereka punya opportunity to win this competition kan.
Mereka punya armada, yang mereka butuhkan pada waktu itu adalah mindset dari top leadernya.
Gimana kalau misalkan mereka pada waktu itu udah punya aplikasi duluan tuh.
Jadi orang bisa pesan dengan nyaman, armadanya jelas, mereka udah punya SOP.
Dan ketika taksi online masuk, mereka udah ready.
Nah, ini memang yang dibutuhkan oleh top leader di Indonesia sekarang.
Even though mereka generasi baby boomer, mereka nggak harus bergaya seperti milenial.
Tapi mereka harus memahami bahwa digital ini udah satu keharusan.
Bahkan bisa dibilang kalau mereka nggak doing digital transformasi ya tinggal tunggu waktu.
Mereka akan ke disruptif sama pemain-pemain digital yang masuk ke industrinya.
Dan ini actually semua industri bakal dimasukin.
Mau namanya yang sangat konvensional seperti bank pun kan fintech sudah masuk.
Di Indonesia kan kita ketahui kita masih punya masalah dari segi digitalisasi negara ini juga kan.
Misalnya dengan konektivitas kita yang masih belum sempurna.
Broadband atau kemampuannya, kapasitasnya juga masih jauh dari yang kita inginkan.
Sementara itu jumlah milenial semakin lama mereka kan semakin mempengaruhi ya kehidupan kita.
Anda sendiri melihat bagaimana environment secara keseluruhan ya bagi milenial ini bisa untuk tumbuh berkembang dengan bisa mengekspresikan kreativitas mereka.
Sehingga mereka bisa menjadi orang orang yang betul betul bermanfaat ya, berkontribusi terhadap Indonesia ini.
Ya, memang kan diperlukan satu kebijakan yang holistik ya.
Nah, di era Presiden Jokowi ini kan kita lihat kan ada beberapa upaya.
Contohnya ada satu badan baru kan, Badan Ekonomi Kreatif.
Yang salah satu tugasnya kan mengurusin hal-hal milenial, digital dan kreatif ini kan.
Dan ya ini tapi harus akselerasi karena digitalnya sendiri kan growth-nya sangat cepat.
Kita masih banyak analog soalnya.
Jadi dari sisi broadband kita lihat pun ada apa.
Palapa yang sudah hampir connect tuh dari Papua juga.
Jadi seluruh Indonesia akan tercover sama broadband.
Bahkan di daerah-daerah terpencil pun 4G pun sudah ada gitu kan.
Nah, tapi yang juga harus diperhatikan juga nih Mbak, kalau kita bicara pemerintah ini adalah masalah.
Jangan sampai nanti digital ini menjadi kayak.
Karena kita lihat sendiri.
Sekarang faktanya banyak sekali perusahaan-perusahaan digital yang dibilang perusahaan digital Indonesia.
Tapi actually pemiliknya tuh sebetulnya udah asing kan, melalui investor dan lain sebagainya.
Nah, ini yang juga harus dijaga oleh pemerintah.
Jangan sampai at the end of the day ketika kita mapping, kita lihat, oh ternyata ini kepemilikannya udah banyak yang asing nih.
Sementara kita jadi konsumen.
Kita jadi again, kita jadi konsumen lagi.
Ada hal yang nggak sesuai sedikit.
Itu mereka lebih gampang ngeluh dan sebagainya.
Kemudian ya aturan tuh jadi sesuatu yang kayaknya sulit untuk lebih dipatuhi kan.
Karena ya itu, norma-normanya kan jadi banyak, Mbak.
Kalau dulu kan kita diajarkan oleh institusi pendidikan, oleh orang tua tuh ya.
Dan kita nggak dapat paparan dari informasi lain.
Sementara kalau mereka sekarang di sekolah diajarin gitu, di YouTube diajarinnya beda kan.
Banyak sekali kita lihat itu sisi positifnya dari karakter milenial itu. Tapi mungkin singkat.
Ya memang kan karena generasi milenial ini dibesarkan dalam satu environment yang terbuka ya. Jadi mungkin mereka lebih relatif lebih manja gitu ya daripada generasi sebelumnya.
Karena generasi sebelumnya itu kan ibaratnya gini deh, kalau dulu kita masih kecil gitu kan kita permainan itu fisik gitu ya, lari-lari lah dan lain-lain.
Sebagainya. Kalau sekarang kan benar-benar dari kecil tuh mainnya tuh berkutat dengan handphonenya aja. Kemudian segala macam gampang. Mau pesen tinggal pencet.
Itu datang. Jadi kalau ngantri dikit, kemudian telat dikit, gampang ngeluh. Ada hal yang nggak sesuai sedikit, itu mereka lebih gampang ngeluh dan sebagainya.
Kemudian ya aturan tuh jadi sesuatu yang kayaknya sulit untuk lebih dipatuhi kan, karena ya itu norma-normanya kan jadi banyak, Mbak.
kalau di indonesia kan
Dulu kan kita diajarkan oleh institusi pendidikan, oleh orang tua tuh ya, dan kita nggak dapat paparan dari informasi lain.
Sementara kalau mereka sekarang di sekolah diajarin gitu, di YouTube diajarinnya beda kan.
Jadi ya ada apa, norma-norma tuh sekarang ya mereka lebih ngerasa yang penting bebas aja deh, nggak usah terlalu banyak diikutin aturan dan lain sebagainya.
dan gak sabar
Dan nggak sabar juga. Ya itu mungkin yang harus di manage ya. Karena.

Masa depan Indonesia kan, apalagi kalau kita lihat mereka yang bakal mendominasi penduduk kita kan.
Yang ini harus di-manage, bagaimana energi-energi positif tadi bisa dikelola sehingga dan yang negatif ini bisa diminimalisir gitu loh.
Sehingga ujungnya akan menghasilkan produk-produk yang memang berguna dan bermanfaat bagi masyarakat gitu, Pak.
Iya, nah coba sih, tapi Anda optimis ya, milenial ini siapa tahu kontribusinya bisa ke depan jauh lebih menarik.
Sumber daya alam bisa habis ya, tapi yang namanya sumber daya kreativitas, sumber daya inovasi itu kan nggak pernah habis, Mbak.
Dan memang ketika bicara kreativitas, inovasi ya backbone-nya adalah milenial ini.
Iya, dan yang penting lagi kalau kita berhubungan dengan teknologi digital, kita juga menjadi harus kreator ya, jangan konsumennya saja.
Yes, itu yang paling penting kan. Jangan sampai nanti so again kita udah banyak jadi konsumen kan dengan produk dari luar negeri kan.
Nah, jangan sampai di industri digital pun kita ujungnya jadi konsumen juga.
Iya, ini Anda sendiri melihat bagaimana ke depannya bagi anak-anak muda yang merupakan karyawan Anda.
Mereka semangatnya itu bisa sangat konstruktif ya terhadap kemajuan sebuah perusahaan.
Betul. Artinya ya itu. Jadi dari awal kalau kita kan di sini mereka punya tugas dan tanggung jawab masing-masing.
Nah, kita berusaha menciptakan bahwa mereka tuh punya.
Kepemilikan gitu loh terhadap tugas dan tanggung jawabnya masing-masing. Jadi nggak hanya ngerjain sebagai tugas saja, tapi mereka juga merasa bahwa.
Oh, ini nih project gue nih, ini tanggung jawab gue harus lebih bagus daripada yang lain.
Jadi ada kepemilikannya gitu dan kreativitasnya tuh jadi nggak kayak udah dikasih koridor, kreativitasnya tuh bisa sangat luas.
Jadi mereka akan berusaha sebaik mungkin agar.
Tanggung jawabnya itu bisa terdeliver dengan
Bukan hanya cukup terdeliver, tapi terdeliver dengan sangat bagus gitu, Mbak.
Karena itu jadi kebanggaannya mereka juga ketika mereka bisa mendeliver itu.
Iya, baik. Dan ini sesuatu yang perlu diketahui ya oleh perusahaan karena mau tidak mau ya harus lebih banyak mempekerjakan para milenial.
Sekali lagi Jose, terima kasih banyak. Sekarang semuanya itu serba media sosial ya.
Tanpa media sosial ternyata kita tidak bisa menjadi manusia sosial sekarang.
Ya, demikian insight kali ini.
Saya Desi Anwar mengucapkan terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa saksikan Insight besok.
Dan Anda juga dapat mengikuti ya Insight with Desi Anwar di platform YouTube kami, CNN Indonesia.
Sekali lagi, terima kasih. Bye-bye.